Tri Risma hari ini siap bergabung bersama tim sukses pemenangan bakal Capres dan Cawapres Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Posisi Wali Kota Surabaya itu tinggal menunggu perintah dari partainya.
Namun sejauh ini Risma mengaku belum ada tawaran untuk ikut memenangkan Jokowi Ma'ruf di Pilpres 2019.
Menurut Risma, biasanya tugas untuk terjun dalam membantu kampanye waktunya mendadak.
Dan sebagai kader dari PDIP, Risma mengaku harus ada surat perintah.
Ia mengaku tidak dalam posisi mengajukan diri.
Ya nanti kan apa namanya, di situ kan ada namaku gitu kalau ikut gitu.
Kalau enggak ya enggak bisa, karena kan akan ditegur sama Panwas.
Tapi kalau diminta bersedia ya Bu, bantu Bapak Jokowi, Bu?
Ya siap aja kalau pas apa namanya waktunya bisa gitu kan.
Karena kan kalau Pak Jokowi seluruh Indonesia.
Sudah ada permintaan dari Bu Mega?
Belum, belum, belum.
Biasanya juga ndadak, enggak anu, enggak.